Indonesia telah melaksanakan Pekan Imunisasi Nasional Polio tambahan.
Bagi 23 juta anak di bawah usia 5 tahun seluruh Indonesia bulan Maret lalu.
Vaksin polio tetes atau oral vaksin polio yang digunakan merupakan vaksin produksi dalam negeri.
Bagaimana sekarang distribusi vaksin ini di Indonesia?
Produser lapangan CNN Indonesia, Angga Dwi Putra, melihat prosesnya.
Vaksin adalah mikroorganisme yang telah dilemahkan dan digunakan untuk membentuk sistem kekebalan tubuh.
Potensi vaksin dapat menurun jika tidak ditempatkan dalam suhu yang sesuai.
World Health Organization atau Organisasi Kesehatan Dunia telah menetapkan standar distribusi dan penyimpanan yang harus dipatuhi.
Vaksin ini dari mulai proses riset, pengembangan,
Produksi sampai ke proses uji klinis dan distribusinya harus memenuhi peraturan yang sangat ketat.
Sesuai dengan GMP atau Good Manufacturing Practice ini atau cara pembuatan obat yang baik.
Dan fasilitas pembuatannya, personelnya, sampai metode produksi maupun ujinya harus sesuai dan memenuhi persyaratan yang diterapkan oleh Badan POM.
Indonesia atau oleh Badan Kesehatan Dunia WHO. Dan setelah didistribusikan pun dilakukan monitoring untuk meyakinkan keamanannya setelah pemberian vaksin pada seseorang.
Vaksin ditempatkan dalam wadah berbahan poliureten yang dilengkapi ice pack sebagai pendingin.
Warna biru untuk vaksin dengan standar suhu 2-8 derajat Celcius, dan warna putih untuk vaksin dengan standar suhu di bawah.
Minus 8 derajat Celcius. Ya.
Who mewajibkan setiap vaksin tiba di tempat tujuan maksimal dalam waktu 48 jam.
Setelah sampai, vaksin harus ditempatkan dalam ruangan berpendingin khusus yang telah dimiliki oleh setiap dinas kesehatan di 33 provinsi di Indonesia.
Jadi yang ada khusus yang 2 sampai 8 derajat itu kan ada jenis BCG, tempat penyimpanan di sana satu tempat.
Sama hepatitis B juga, sama ada TT, ada campak.
Nah, itu udah jenis vaksinnya sama DT untuk pelaksanaan biasnya.
Ada satu, ya, jadi di situ ada 6 antigen itu khusus 2 sampai 8 derajat.
Nah, khusus polionya itu jadi dia tersendiri dia.
Jadi nanti kita bisa lihat, nanti ada tempatnya belum, saya sudah jelaskan tadi, belum sempat lihat, nanti khusus di freezer, dia minusnya.
Sebagai indikator kualitas, setiap wadah vaksin dilengkapi kertas indikator.
Yang disebut VCCM.
Dan setiap botol diberi label indikator atau VVM.
Apabila warna dalam indikator tersebut masih lebih cerah, artinya vaksin masih bisa digunakan.
Namun, jika warnanya lebih gelap daripada lingkaran di sekelilingnya, artinya vaksin tersebut sudah tidak bisa lagi digunakan.